Tugas gabungan SAR terus melakukan upaya evakuasi pada banjir yang terjadi di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Sejumlah kendala dalam proses evakuasi masih terjadi.
Selain cuaca yang tidak menentu, warga yang menolak untuk evakuasi masih banyak ditemukan di kawasan Kemang.
Meski banjir kali ini diklaim sebagai banjir tertinggi selama 5 tahun terakhir.
Di belakang saya seperti yang terlihat ada sejumlah mobil.
Setengah badan mobil ini masih terendam banjir.
Begitu juga dengan warganya yang di sana yang memang ini merupakan salah satu kesulitan bagi para petugas tim SAR.
Untuk mengevakuasi warga yang ada di wilayah Kemang.
Ini karena mereka ada beberapa yang menolak untuk dievakuasi.
Walaupun banjir sudah merendam hampir setengah badan dari setiap manusia tersebut.
Saat ini saya sudah bersama dengan petugas tim SAR dari Brimob Polda Metro Jaya.
Selamat sore, Bang.
Selamat sore, Pak.
Ini hari ini petugas Brimob ini kembali melakukan evakuasi.
Di wilayah Kemang sejak dari semalam tadi ya?
Siap, sejak dari semalam tadi kita sudah melakukan evakuasi.
Kurang lebih sudah ada 40 orang yang kita evakuasi, Pak.
Nah, kalau kita lihat di belakang sana itu kan masih ada sejumlah warga yang masih tinggal di situ.
Apa alasan mereka? Apakah mereka menolak atau bagaimana?
Mereka menolak, alasannya ingin bertahan sampai air ini surut, Pak.
Karena mungkin udah terbiasa wilayah sini terendam banjir.
Hal yang sama juga disampaikan pengelola salah satu apartemen yang ada di kawasan Kemang.
Yang menyatakan bahwa masih banyak penghuni yang memilih untuk tetap tinggal di tempat tinggalnya masing-masing.
Meski banjir kali ini merupakan banjir tertinggi selama 5 tahun terakhir.
Curah hujan yang masih belum menentu dalam beberapa hari ke depan juga tak menjadi alasan kuat.
Bagi penghuni untuk mengungsi sementara.
Sehingga pengelola apartemen pun harus berjibaku melakukan sejumlah upaya.
Untuk menjaga apartemen aman dari genangan air.
Selama 5 tahun terakhir ini adalah banjir terparah di sini.
Sebelumnya memang masih bisa terselamatkan, apalagi di
Gedung kita yang memang sudah lokasinya cukup tinggi, air sampai masuk ke basement.
Dan tugas saya sebagai pengelola adalah menyelamatkan seluruh atau mengevakuasi seluruh yang ada di basement.
Baik itu untuk masyarakat atau tidak, atau mobil-mobil.
Sehingga kita keluarkan semuanya dan area basement saat ini kita lakukan penyedotan.
Agar air semuanya keluar.
Jangan sampai ada atau korban jiwa di sana.
Kalau untuk alasannya karena mereka menolak evakuasi karena.
Ini adalah tempat mereka.
Ini tempat tinggal mereka yang saat ini so far masih bisa kita selamatkan untuk area basement.
Jadi saya sebagai pengelola juga untuk mengupdate terus bagaimana jangan sampai air terus naik.
Meski masih banyak warga yang menolak untuk dievakuasi.
Petugas tim SAR gabungan masih terus bekerja dan menghimbau masyarakat.
Untuk mengungsi sementara karena cuaca yang tak menentu dalam beberapa hari ke depan.
Ausriun Dholu, Andriawan Saputra, Jakarta.